Setelah Bharada E ditetapkan sebagai tersangka,
Kepolisian menyatakan berpotensi akan ada pihak lain yang terlibat.
Dan kami mendapatkan informasi terbaru.
Bahwa kita akan melihat kondisi terbaru di Mabes Polri.
Ada Irjen Ferdy Sambo yang dikabarkan sudah keluar.
Kita akan melihat bagaimana kondisinya di sana.
Setelah menjalani pemeriksaan sejak pukul 10 pagi.
Kabarnya Irjen Verdi Sambo ini akan segera keluar.
Memang ini merupakan pemeriksaan kali keempat bagi Ferdy Sambo yang dilakukan.
Karena pemeriksaan pertama hingga ketiga sudah dilakukan di Polres Jakarta Selatan.
Serta di Polda Metro Jaya.
Pemeriksaan keempat berlangsung di Bareskrim Polri sejak pukul 10 pagi tadi.
Dan kami juga masih akan melihat bagaimana kondisi terkini.
Sepertinya juga semua sudah bersiap untuk melihat bagaimana.
Nah, oke, Anda bisa melihat di layar televisi Anda bahwa teman-teman media segera bersiap.
Untuk mengambil gambar dari Irjen Ferdy Sambo yang keluar dari Bareskrim Polri.
Usai Bharada E ditetapkan sebagai tersangka.
Pemanggilan pemeriksaan kepada Irjen Ferdy Sambo dilakukan kembali.
Demi mendapatkan informasi yang lebih lengkap untuk bukti peradilan.
Irjen Ferdy Sambo memenuhi panggilan Bareskrim Polri yang berada tepat waktu.
Pukul 10 Kamis sesuai dengan jadwal pemeriksaan yang sudah ditetapkan.
Kehadiran Irjen Ferdy Sambo sebagai pemeriksaan keempat yang sudah dijalaninya.
Selama menjadi saksi dalam kasus penembakan Brigadir J,
yang terjadi pada jumat delapan juli lalu
8 Juli lalu. Kami juga
Sedang berusaha untuk melihat bagaimana kondisi di sana.
Apakah memang Irjen Ferdy Sambo ini memberikan keterangan terhadap media?
Seperti ketika dia datang.
Ketika datang tadi ada 4 poin yang disampaikan oleh Irjen Ferdy Sambo.
Yang pertama adalah permintaan maaf karena membuat institusi Polri.
Harus menyelesaikan kasus ini dengan transparan dan juga jelas.
Yang kedua adalah bela sungkawa terhadap Brigadir J.
Lalu yang poin ketiga adalah masyarakat diminta untuk sabar dan
Tidak berspekulasi terhadap kasus ini.
Serta yang keempat, dia juga memohon doa.
Meminta masyarakat untuk membantu doa terhadap istri dan juga anaknya.
Yang sedang merasakan trauma.
Pada pemeriksaan hari ini, Irjen Ferdy Sambo berhadapan dengan tim Sus Polri.
Yang menjadi garda utama dalam penyelidikan kasus penembakan Brigadir J. Tim khusus ini bekerja sama dengan Bareskrim dan juga Komnas HAM dalam mengungkap kejanggalan dalam kasus Brigadir J sejak berkas kasusnya dilimpahkan ke Bareskrim Polda Metro Jaya. Kejanggalan juga